Berkendara di bawah umur menjadi salah satu penyebab masih tingginya angka kecelakaan lalu lintas.
Sebagai langkah antisipasi mengurangi jumlah kecelakaan ini, razia lalu lintas.
Khususnya bagi pelajar yang membawa kendaraan digalakan.
Di Sidoarjo, Jawa Timur, ada lebih dari 100 motor yang terpaksa ditahan.
Karena pengendaranya masih di bawah umur dan tidak bisa menunjukkan surat kelengkapan berkendara.
Pemandangan seperti ini masih banyak dijumpai umumnya saat jam berangkat dan pulang sekolah.
Ironi karena berdasar data dari Polresta Sidoarjo,
Pelajar justru menjadi korban kecelakaan lalu lintas terbanyak kedua setelah karyawan.
Baik pada 2016 dan 2017.
Jumlah pelajar yang melanggar lalu lintas naik sekitar 151% dalam kurun waktu setahun.
Pelajar yang menjadi korban kecelakaan memang turun sekitar 66% dalam setahun.
Namun yang meninggal dunia naik 50%.
Berupaya untuk menekan angka tersebut.
Polresta Sidoarjo misalnya merazia pelajar yang mengendarai motor melalui program Save Our Student. Kegiatan ini kita laksanakan dengan penyuluhan dulu. Dikasih pembinaan dulu, pembinaan, pembinaan, sehingga kepala sekolah
Seluruh Sidoarjo sangat mendukung, termasuk Pak Bupati, anggota DPR, sangat mendukung kegiatan tersebut. Ratusan motor ini menunjukkan bahwa para orang tua dari anak di bawah 17 tahun masih lalai.
Karena mereka memberikan fasilitas anaknya untuk mengendarai motor.
Padahal mereka belum mengantongi surat izin mengemudi.
Hal ini patut dicamkan mengingat resiko kecelakaan begitu besar di jalan raya.
Yang mengakibatkan dirinya sendiri celaka atau orang lain.
pembangunan jalan raya
Meski khawatir jika terjadi kecelakaan,
Pelajar tetap mengendarai motor ke sekolah dengan dalih orang tua tidak mengantar mereka.
Ya gimana, kan orang tuanya kerja.
Terus ya nggak ada yang nganter.
Terus di sini angkutan umumnya juga terbatas.
Terus rumah saya itu jauh dari angkutan umum gitu loh.
Harus keluar jalan raya dulu baru dapat angkutan umum.
Itu kan pakai helm.
Terus ya pelan-pelan kalau.
Sepeda.
Orang tua pun dipanggil dan harus turut bertanggung jawab.
Karena telah membiarkan anak mereka melanggar hukum.
Iya, soalnya saya kerja sibuk, nggak bisa ngantar tiap hari.
Emang nggak takut anaknya kecelakaan atau kena razia gini, Pak?
Tapi saya janji besok saya nggak akan izinin, biar naik line aja.
Selain orang tua dan penegak hukum,
Pemerintah juga harus berperan untuk menyediakan sarana transportasi umum yang aman dan nyaman.
Melarang anak di bawah umur untuk mengendarai motor.